Saya mahasiswinya Pak Sofian.
Udah janjian mau konsultasi masalah skripsi.
Pak Sopiannya indah ada di rumah.
Bu, ini loh, Bu.
Mahasiswi Bapak yang mau konsul itu.
Mari. Makasih, Pak. Permisi, Bu. Ya.
Tua, giginya tinggal.
Udah ya, Bu.
Makasih ya, Bang.
Emangnya Amin kenapa lagi, Mbak?
Rika tuh pengennya kakak Amin gak keluar-keluar lagi dari tempat kerjanya, kakak.
Rika cuma kasian aja sama kakak Amin.
Mereka mau curhat tuh.
tak ada lagi
tidak ada yang lebih malim
Teh, kenapa ditutup?
Wah, kamu hebat, John. Baru ditinggal sebentar aja udah punya cewek cakep.
Dia mahasiswinya Pak Sopyan, minta dianterin ke rumahnya Pak Sopyan. Oh, kirain kamu dapat.
Putri Duyung. Enak aja bilang saya Putri Duyung. Lihat nih, Bang, saya tuh punya kaki, Bang. Maaf.
Atuh, Neng, saya bercanda. Mau ke rumah Pak Sopian? Iya nih, Bang. Ayo.

Update status. Lihat tukang ojek cupu.
Boncengin cewek seksi, jadi pengen beralih profesi tukang ojek.
Udah curhatnya. Ih, apaan sih? Ih.
Makasih ya, Bang.
Alamatnya udah ketemu.
Ini kan rumah yang kita datengin tadi.
Maaf kalau begitu, Bang.
Makasih ya, Bang.
Lama banget sih lo.
Gue mau bawa ke bengkel, gue gak punya duit.
Gua mau ngutang malu takut dimarahin.
Ya lo kemari, stut motornya sini.
Gue di Keramat.
Yaudah, gue ke situ.
Aduh, aduh Bang, bisa bawa motor nggak sih, Bang? Bisa tuh, Neng. Terus kenapa goyang-goyang kayak gini? Maaf, saya grogi.
bisa tuh neng

aduh pake gerogi lagi
Ini, Neng, rumahnya Pak Sopian.
pernah nanya siapa
Saya mahasiswinya Pak Sofian.
Udah janjian mau konsultasi masalah skripsi.
Pak Sopiannya indah ada di rumah.
Bu, ini loh, Bu.
Mahasiswi Bapak yang mau konsul itu.
Mari. Makasih, Pak.
Permisi, Bu. Ya.
Foto di lamaran ini.
Dulu kamu pernah kurus ya?
Pernah juga gondrong?
Pernah, Pak, pernah.
Lamaran kamu akan diterima oleh Pak Danu.
Wah, terima kasih banget, Pak, kalau lamaran saya diterima. Itu karena
Saya dulu pernah kurus dan gondrong, Pak? Karena baru kamu sendirian yang melamar jadi satpam di sini.
Kamu yang skripsinya berjudul Pelecehan terjadi karena korban memberikan kesempatan, Pak. Ah, iya.
Bapak hampir lupa. Pelecehan terjadi karena korban memberi kesempatan. Ya Pak, benar. Ini ada bab terakhir.
Yang belum Bapak baca, Pak. Oh ya. Iya. Oh, jadi ini kan? Iya, Pak. Ya. Bapak. Iya. Bapak indah ke rumah Pak RT sekarang.
Memangnya ada apa?
Ada rapat warga. Rapat warga? Kan biasanya malam, Bu.